Bapak bisa mengecek proposalnya. Gimana? Pokoknya saya ingin cepat selesai, ya. Jadi Bapak harus cek dulu.
Proposalnya ini. Aku baru aja pulang dari pengadilan agama. Han, kamu jangan diem aja dong.
Maafin aku, Han. Inilah bukti satu-satunya kalau kamu benar-benar istri aku. Terus, masa lalu kamu
Yang satu lagi gimana? Han, memang dulu aku pernah membuat kesalahan. Tapi benar, aku nggak pernah melakukan.
Hal itu. Aku hanya dikambing hitamkan oleh atasanku. Makanya, begitu aku keluar dari penjara, mantan bos.
Itu menebus kesalahannya dengan menerima aku kembali ke perusahaannya. Makanya aku bisa.
Memaafkan dia. Han. Han, maafin aku, Han. Aku janji, aku nggak akan membohongi kamu lagi dalam hal apa pun.
Kayaknya anak saya datang nih, Pak. Sebentar ya,
Kamu berani datang ke sini? Pergi nggak kamu? Pergi!
Ma, tolong dengerin dulu, Ma. Dasar kamu penipu, penjahat. Ma, jangan teriak-teriak dong, malu sama tetangga. Kamu.
Masih aja bela-belain suami kamu yang penipu ini. Biar semua orang tuh tahu bahwa dia itu penjahat. Mama, malu dong.
Sama pengacara. Apa masalah ini bisa diselesaikan sekarang? Maaf, Pak. Saya sama suami saya tidak jadi.
Apa? Kamu tuh udah gila apa? Kamu tuh selalu ngebelain suami kamu yang penipu ini ya? Biarin, biar semua orang tahu dia tuh penjahat.
Maaf, Ma. Aku cuma mau kasih kesempatan kedua buat suamiku. Mas Rino udah janji tidak akan bohongin aku lagi.
Lagi pula, bercerai kan tidak baik menurut

lagi pula bercerai kan tidak baik menurut agama

Masalah ini sudah terselesaikan secara kekeluargaan.

Saya permisi.
Terima kasih. Terima kasih, Pak.
Ma, Hanifah pamit ya. Hanifah mau ikut pulang sama Mas Rino.
Ma, Rino pamit dulu, Ma. Rino janji akan selalu membahagiakan Hanifah.
Nggak akan menyakiti Hanifah.
Ayo sayang.

Aku izin keluar bentar ya.
Aku mau ke bank, ini tiba-tiba ada transferan besar ke rekeningku.
Aku mau cek dari mana.
Jangan-jangan itu transferan gaji aku.
Tapi kenapa ditransfer ke rekening aku?
Nggak apa-apa. Emang aku sengaja minta ditransfer ke rekening kamu.
Kan kamu jadi bisa ngontrol semua pengeluaran aku.
Dan satu hal.
Aku mau nunjukin kamu kalau aku itu nggak macem-macem.
Jadi kamu semakin percaya sama
Mas, kamu nggak usah sampai segininya kok.
Aku lakukan ini semua.
Oh ya, satu lagi.
Besok kantor aku ngadain acara.
Kamu temenin aku ya.
Jadi kamu bisa kenal sama bos aku, sama staff-staff.
Suasana kantor aku.
Aku mau ke toilet dulu, ya. Maaf. Terima kasih ya.
Sendirian. Perkenalkan.
Sayang, kenalkan, ini atasan aku, Pak Dito.
Ya, tadi kita sudah berkenalan.
Rino, kamu beruntung sekali mempunyai istri secantik Hanifah.
Ya, ternyata wanita cantik ini sudah bersuami.
Kapan Bapak bisa mengecek proposalnya?
Pokoknya saya ingin cepat selesai.
Jadi Bapak harus cek dulu proposalnya ini.
Hanifah begitu menarik.
Gak pernah aku temuin wanita sebegitu cantik.
Dan menariknya seperti dia.
Bikin aku jadi penasaran.
Dia itu istrinya Rino atau istri siapa?
Aku harus dapetin dia.
Kathy ke mana sih?
Diteleponin juga nggak diangkat.
Kitty tadi sama Rino, Pak.
Vino, jangan tegang gitu dong.
Bercanda dikit kek.
Ngapain Kathy di
tidur di ruang
tidur di ruang
Gak enak tau kalau dilihat orang-orang.
Emang kenapa sih lo gak apa-apa di sini?
Kamu apa-apaan sih?
Kalau istri aku sampai tahu, dia yang bisa salah paham.
Kamu nggak usah panik gitu dong, Rino.
Biasa aja lagi kalau ada relation khusus di kantor.
Lagian, istri kamu nggak tahu kok.
Kalau istri kamu nggak tahu kan ya nggak apa-apa.
Aduh, maaf ya, Kat.
Aku tuh udah nikah dan aku cinta banget sama istri aku.
Dan satu hal, aku tuh nggak tertarik sama kamu.
Sepertinya Kitty suka sama Rino.
Aku bisa memanfaatkan situasi ini.
Sampai jumpa.